Anak Wakil Presiden ke-12 Jusuf Kalla, Muswira Jusuf Kalla,
Melaporkan mantan politisi Partai Demokrat Ferdinand Hutahaean.
Dan pengamat politik Rudi S. Kamri Rabu petang ke Bareskrim Polri.
Keduanya dilaporkan tentang cuitannya yang menuding Jusuf Kalla terlibat dalam
Kepulangan pimpinan FPI Rizik Sihab ke Indonesia beberapa waktu lalu.
Cuitan tersebut diklaim mengganggu martabat keluarga Jusuf Kalla.
Dalam laporan tersebut, Ferdinand dan Rudi S. Kamri dilaporkan atas
Dugaan penyebaran berita bohong dan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ferdinand Hutahaean menyatakan akan bersikap kooperatif bila polisi membutuhkan keterangannya.
Kepada cnnindonesia.com, Ferdinand mengingatkan bahwa dirinya bisa melaporkan balik.
Pelapor terkait dugaan laporan palsu pencemaran nama baik.
Bila nantinya laporan yang telah dibuat tidak terbukti.
Sebelumnya dalam salah satu cuitannya, Ferdinand yang sempat menulis bahwa
Seseorang yang ia beri inisial Chaplin telah membawa uang ke Arab.
Menurutnya, ini berkaitan dengan agenda politik 2022 menuju 2024.
Tak hanya satu kali, tuduhan pada tokoh Chaplin ini muncul beberapa kali.
Tim Liputan CNN Indonesia.